Roro, Mama mau bicara sama kamu, Nak.
Mama memaksa aku untuk terima cintanya Bandung Bondowoso, iya?
Mama kan gak mungkin paksa kamu, Roro. Tapi ini demi kehidupan kita.
Sudahlah, Nak. Terimalah lamarannya Nak Bandung.
Enggak, Ma. Ini udah keputusan aku. Aku nggak akan terima Bandung walaupun dia ngasih.
Calon sekretaris Bapak sudah terpilih, tinggal menunggu keputusan dari Bapak.
Suruh dia masuk.
Selamat siang, Pak Bandung.
Aku bawa kabar gembira buat kamu.
Nah, jadi aku kemarin tanya sama temen.
Kalau di kantor lagi cari pegawai.
Nah, kamu nggak kerja sana?
Ya mau lah, mau.
Ih, apaan sih? Sembarangan megang-megang.
Jangan kurang ajar ya kamu.
Aku cuma mau bantuin kamu kok.
Gak usah alasan, aku tahu akal busuk kamu.

Aku bakalan nikahin kamu. Aku gak mau nikah sama orang yang udah ngebunuh papaku.
Aku gak pernah ngebunuh papa kamu.
Mana ada pembunuh yang mau ngaku.
Aku tahu, kamu tuh sengaja ngebunuh papa aku biar kamu bisa leluasa nguasain keluarga aku.
Tapi sorry ya, aku nggak sudi dinikahin sama kamu.

Kamu minta apa pasti aku kasih.
Asal kamu mau jadi istri aku.
Aku gak akan pernah mau.
Lo jangan kurang ajar ya sama Rojo.
lo kalau berani lawan gue
Ndra, Ndra, Ndra, Ndra, apaan sih?
Aku

oh di lunar
Ini dia.
Sini aku yang ngobatin.
Oh iya kak, aku mau tanya deh.
Kok kakak kayaknya suka banget sama Kak Roro?
Ya nggak apa-apa sih, pengen nanya aja.
Soalnya gini deh, Kak Roro kan sering banget tuh nolak Kak Bandung.
Tapi kenapa kakak masih ngejar-ngejar dia?
Aku tuh suka sama kakak kamu semenjak pertama kali aku ketemu kakak kamu.
Dan sampai sekarang, nggak ada satu orang pun yang bisa menggantikan posisi kakak kamu di hati aku.
Bentar, bentar. Tapi kan Kak Roro gak suka sama kakak.
Tapi kamu bisa kan bikin kakakmu itu suka sama aku?
Aku nggak diterima, Ndra.
Kok bisa kamu gak diterima?
Padahal kan kamu udah punya persyaratannya udah lengkap.
Ya aku nggak tahu deh, mungkin mereka punya pertimbangan lain kali.
yaudah kita pulang aja yuk
Kalau kamu mau ngelamar kerja, kenapa nggak bilang sama aku?
Oh, jadi kamu yang bikin aku gak diterima kerja?
Emang kenapa? Kamu gak suka dengan kerja di perkebunan?
Atau gaji kamu masih kurang?
Ternyata kamu tuh benar-benar licik ya.
Ternyata ini semua tuh ulahnya Bandung, tau nggak? Mah, baju aku kan.
Daripada jelek. Aku minta uang dong.
Kak, coba aja kalau kakak jadi nikah sama Kak Bandung.
Kinanti, kamu tuh salah ya.
Ini semua tuh gara-gara Bandung.
Jadi kamu harusnya marahnya sama dia, bukan sama aku.
Tetep aja salahnya kakak.
Kamu ini apaan sih? Ya jelas aku bener dong.
Aku ngelakuin ini semua kan karena nasihat papa.
Ya udahlah, kalian gak usah pada berantem.
Udah, Roro jangan diladenin adik kamu.
Udah, kamu tunggu sini.
Mama mau bicara sama kamu, Nak.
Mama memaksa aku untuk terima cintanya Bandung Bondowoso.
Tapi ini demi kehidupan kita.
Lamarannya nak Bandung.
Ini udah keputusan aku.
Aku gak akan terima Bandung walaupun dia ngasih kita apa pun, Ma.
Kamu masih nuduh dia yang bunuh papa kamu?
Aku akan buktiin kalau dia jahat dan dia bersalah.
Dan aku akan masukin dia ke penjara, Ma.
Kayak aku mau kamar dulu deh, Ma.
Udah mencurigakan gerak-geriknya.
Jangan-jangan dia memang sengaja dikirim musuh.
Buat mata-matain perusahaan ini.
Saya sedang mencari berkas-berkas untuk meeting nanti siang, Pak.
Ngapain kamu cari lagi?
Jelas-jelas berkasnya di tangan saya.
Saya pikir berkasnya masih ada di sini.
Ya sudah, saya cari materi yang lain dulu.
Permisi, Pak.